Peristiwa ledakan bom di jantung ibu kota Thamrin telah setahun lebih berlalu.
Namun jejaknya masih membekas di tubuh Ipda Deni Mahius.
Seorang anggota kepolisian yang menjadi korban ledakan bom.
Serpihan bom mungkin bisa melukai fisiknya.
Namun tidak pernah memadamkan semangatnya.
Inilah kisah Ipda Deni, sang penyintas bom Thamrin.
Januari 2016, di jantung ibu kota.
Sebuah bom meledak di kafe kawasan Thamrin.
Tak berselang lama, bom berikutnya meledakkan pos polisi.
Tak jauh dari ledakan pertama.
Empat korban sipil meninggal dunia.
Dan 26 lainnya luka-luka.
Kini, setahun lebih peristiwa tersebut telah berlalu.
Tragedi yang jejaknya mengubah kehidupan banyak orang.
Termasuk Ipda Deni.
Jadi begitu saya prediksi ini bom meledak Starbucks.
Tapi begitu meledak saya langsung ke pintu situ.
Pintu itu.
Saya kontak induk, saya kasih tahu.
Nah, kontak gua saya kesetrum.
Rom ada bunyi, suara ini.
Suara seperti orang, suara tawon ya.
Baru tak-tak meledak.
Meledak bom ya sudah saya terkapar di sini.
Apa yang Anda rasakan?
Sesakit apa itu?
Waktu itu gimana?
Melihat badan sendiri itu gimana?
Apa sudah nggak ngerasa apa-apa?
Kalau saya setelah ledakan itu.
Memang ya saya rasakan ya.
Satu rusak di telinga saya.
Dan sepertinya itu di dalam kepala puter tuh angin tuh.
Kayak angin muter.
Ya, mata saya merah.
Ini sakit telinga.
Baru tangan, kaki.
Berasa. Heeh.
Tapi ya saya sempat ini, nggak langsung jatuh gitu, saya duduk.
Saya cabutin tuh paku di.
Saya nggak merasakan sakit waktu itu.
Iya, saya tidak merasakan sakit dan saya sadar.
Ratusan serpihan bom bersarang di tubuh Denny.
Kepala, lengan, hingga kaki kanannya.
Belasan jam, Ipda Deni yang kala itu masih berpangkat Aibtu.
Menjalani operasi di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Waktu jam 2 saya lihat ke tempat operasi, ketemu dokter.
Dia bilang dokter, sabar ya Bu.
Dan dengan sabar itu udah, oh ini berarti bapak berat banget nih kena bomnya.
Paku aja kan dia banyak nyabutin sendiri.
Sama aja katanya ditembak 40 shotgun ya.
Serpihannya itu banyak kan.
Tapi dia masih ini, jangan nangis, kamu harus kuat.
Bapak luar biasa sih semangatnya.
Tapi juga kita tahu sih sakitnya bukan main ya.
Kena setikan aja sakit, apalagi kena bom.
Di situlah kita ya harus kuat.
Keloid di bekas luka tertoreh di sekujur tubuhnya.
Ia pun masih sering mengeluhkan sakit di kepalanya.
Ayah dua anak ini juga masih harus melakukan perawatan yang harus ditanggungnya sendiri.
Namun lihatlah, fisik yang tak lagi sempurna tak membenamkan semangatnya.
Yang dialamin Pak Denny itu kan lukanya cukup parah juga gitu loh.
Dan dia pun juga dia nggak pernah minder dengan kejadian seperti itu.
Setelah kejadian bom seperti itu, Pak Denny pun untuk jiwa.
Jiwa untuk semangat untuk bekerja kembali.
Dan sekali lagi masih kuat itu loh jiwanya.
Bagi pria 50 tahun ini, tragedi bom Thamrin membawa pesan yang teramat berharga.
Bahwa hidup dan mati tak ubahnya sekat antar jari.
Dan kesempatan hidup kedua ini tak boleh ia sia-siakan.
Saya lebih taat beribadah itu aja. Lebih mencintain istri dan anak-anak.
lebih mencintai istri dan anak anak